Juga nggak ngabarin-ngabarin lagi, Po. Pade, Ustazah, Positi, Haikal dan teman-teman belum datang nih.
Belum, Coach. Ah. Aduh, aduh, aduh, aduh, gagal dah, gagal. Ya Allah, ya Allah.
Sepertinya waktu kita sudah habis. Saya hitung mundur ya. Iya, Pak.
Kenapa banyak banget halangannya ya? Makanya tuh. Ya mudah-mudahan ke depannya lebih baik.
Amin. Pak, udah selesai, Pak. Udah selesai. Alhamdulillah.
Balik lagi ke
Udah pada di depan ya nggak, teman-teman?
Benar, Pak Ustadz. Nanti kaki kita sakit lagi, Pak Ustadz, jalan mulu.
Kita nunggu di sini karena kita nunggu ojek, Ustaz.
Dari tadi nunggu di sini.
Lama banget kayak ada ojek-ojeknya.
Makanya itu kita nunggu dari tadi ya.
Kalian ini kan satu tim, jadi kalian itu harus kompak dong.
Kalau yang lain lari, kalian ikutan lari.
Yang lain jalan, maka kalian harus ikutan jalan.
Jangan mau enaknya sendiri ya.
Lagian di sini ojek jarang lewat.
Terus yang biasa lewat apa, Ustadz?
Ngeselin aja, maaf Ustadz.
ayo burung kita udah gak punya banyak waktu lagi
masuk mobil masuk masuk masuk
Masuk, masuk, masuk. Ojek di sini.
Mendingan kalian nyerah aja deh.
Daripada ntar kena akibatnya 10-0.
Eh, siapa tuh? Siapa tuh?
Eh, jangan asal ngeremehin kita kita ya.
Mentang-mentang cowok ya dipikir bisa kalah kali kita ya.
Jangan mentang-mentang kami perempuan.
Kau meremehkan kami ya?
Kami tu jago tau.
Dari titik penalti.
Aku mau main futsal sama kalian.
Lagi putar.
Ya kan, teman-teman?
Aku
Gak masuk.
Aduh.
Pade, Ustazah, Positi, Haikal dan teman-teman belum datang nih.
Aduh, aduh, aduh, aduh, gagal dah, gagal.
Ya Allah, ya Allah. Ya Allah.
Sepertinya waktu kita sudah habis.
Saya hitung mundur ya.
Ingin diriku jadi.
Seperti mereka agar aku berharga.
Alhamdulillah, Haikal udah datang. Oh iya, alhamdulillah Haikal datang.
Eh, tapi kayaknya ada yang beda deh.
Salah, ternyata salah. Ada hantunya.
Kau tak perlu Waalaikumsalam ya.
Pakde, maaf ya kita telat.
Kita dianterin sama Asun.
Iya Ustazah, kita diantri sama Alsun.
Asun, itu beneran Acun.
Ya asun masa Herman.
Ustazah. Oh Asun.
Tadinya Oe mau balik ke Kunanta.
Bikin bening aja, Neng.
Ya Allah, mukanya.
Ya udah kalau gitu Asun ganti baju bolanya sekarang sama sepatu.
Ya udah langsung ganti baju ya. Cepat.
Dari tim Kunanta sudah datang.
Saya minta kalian untuk ganti baju.
Karena kaos tim kalian sama dengan yang dipakai.
Kaos tim dari Kunanta.
Silakan ganti baju.
Luar biasa ini skill kamu, mantap banget nih.
siap siap buat kun anta
Kunanta.

Oke, dari tim Kunanta.
Dua, tiga, empat.
Kurang satu orang.
Kayaknya kita kekurangan satu pemain nih.
Kan sebentar lagi rombongan datang.
Tapi kita kesusahan main kalau nggak full team.
Ulti Pakde.
Positai punya ide.
Pakde, anak-anak, Positai punya ide.
Jadi semuanya tunggu aja dulu sini ya.
Dulu, pokoknya tunggu dulu.
bentar bentar ya
ya udah po
Hari ini dapat banyak.
Oh, lagi ngamen ya?
Nah, ya udah berarti ikut Mpo ya.
Mau, tapi di mana?
Ada bola tendang, ada bola tendang gitu.
Ntar mpok kasih duit.
Ustazah, Pakde, Serege.
Ini dia nih anaknya nih, tolong gantiin baju dong. Buruan ya, Ustazah, Pakde.
Ada. Sebentar. Sebentar ya.
Ganti-ganti ya.
Pade, tes pade.
Dapat dari mana? Real Madrid.
Udah tadi, tenang aja.
Otaknya nggak pernah padet, Pakde.
Encer. Pantes lama.